Pemerintah menunjuk Maudy Ayunda sebagai bagian dari tim juru bicara pemerintah untuk presidensi G20 Indonesia.
Figur publik ini akan menyampaikan informasi terkait G20 secara formal melalui platform pemerintah dan secara informal lewat media sosial pribadinya.
Maudy mengemban dua tugas utama sebagai jubir, yakni menyampaikan informasi terkait konferensi tingkat tinggi G20 pada November nanti.
Dan perkembangan pertemuan working group, engagement group, dan side events Presidensi G20 Indonesia secara rutin.
Selain strategi komunikasi formal melalui platform terjadwal pemerintah.
Sebagai figur publik, Maudy Ayunda juga memiliki strategi komunikasi informal melalui media sosial.
Maudi berharap bisa menjalankan tugas sebagai bagian dari tim jurubicara dengan baik.
Tapi di luar itu, karena memang salah satu objektifnya adalah agar saya bisa menyampaikan kontennya itu dengan cara yang mudah dicerna.
Kita juga tetap akan menggunakan kayak platform media sosial gitu sebenarnya, dan platform saya agar tetap bisa bertemu dengan teman-teman milenial dan Gen Z.
Di area, di tempat di mana mereka biasanya spend their time, yaitu media sosial.